Anda masih di CNN Indonesia Connected.
Tiongkok kembali menantang kedaulatan Indonesia di perairan Natuna.
Nah, banyaknya kapal nelayan Tiongkok dan bahkan ada juga yang didampingi oleh kapal pemerintah mereka.
Mengundang kegeraman dari warganet.
Sementara pemerintah Indonesia masih berbeda sikap soal ketegasan dalam mengatasi persoalan ini.
Kedaulatan Indonesia di perairan Natuna, Kepulauan Riau kembali diusik Tiongkok.
Dikutip dari cnnindonesia.com melalui pemantauan sistem monitoring penginderaan jarak jauh.
Diketahui lebih dari 1.000 kapal asing melewati Laut Natuna perharinya.
Kebanyakan kapal nelayan Tiongkok yang juga didampingi kapal milik otoritas pemerintahan Tiongkok.
TNI sudah melakukan gelar operasi untuk mengusir kapal-kapal asing tersebut keluar dari Laut Natuna.
Hingga minggu kemarin, kapal-kapal asing tersebut masih bertahan melakukan penangkapan ikan.
Di wilayah zona.
Meski begitu, pasukan TNI tidak akan terprovokasi untuk melanggar hukum internasional.
Jadi kita tidak ingin terprovokasi.
Mereka melakukan provokasi ya, supaya kita melanggar hukum laut internasional itu sendiri.
Sehingga kalau itu terjadi, maka justru kita yang bisa disalahkan secara internasional dan kita yang rugi.
Oleh karena itu para prajurit kita mereka melakukan tugas dengan rule of engagement.
Yang diadopsi dari hukum-hukum yang berlaku secara internasional maupun nasional.
Sementara dalam rapat kabinet pertama di tahun 2020.
Presiden Joko Widodo kembali menegaskan perihal kedaulatan wilayah tak ada istilah tawar-menawar.
Yang berkaitan dengan Natuna.
Saya kira seluruh statement yang disampaikan sudah sangat baik bahwa tidak ada yang namanya tawar-menawar.
Kedaulatan, mengenai teritorial negara kita.
Upaya TNI dan pernyataan tegas Presiden soal Natuna berbeda dengan sikap Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Prabowo menyebut Tiongkok adalah negara sahabat sehingga perlu dicari solusi yang baik.
Pelanggannya kalau.
Sikap Kemenhan dengan Natuna diklaim oleh Cina.
Ya, kita tentunya kan begini ya.
Kita masing-masing punya sikap, ya nanti kita harus mencari suatu.
Solusi yang baik lah.
Di ujungnya saya kira kita bisa dapat solusi yang baik.
Diplomasi Pak dengan Cina Pak untuk masalah ini.
Ya, saya kira kita harus selesaikan dengan baik.
Bagaimanapun China adalah negara sahabat yang kita harus ya.
Menambah keamanan di sana nggak, Pak? Oke.
Menambah pasukan di sana nggak, Pak? Hah?
menambah pasukan pak
Akan mengganggu investasi nggak sih Pak nanti ke depannya dengan Cina? Kita.
Makasih.
Kedaulatan Indonesia di Natuna yang diganggu kapal-kapal asing.
Turut mengundang.
Kegeraman warganet.
Tagar Natuna milik Indonesia sempat menjadi trending di Twitter.
Dan salah satu yang ikut bersuara lantang soal Natuna ini adalah mantan Menteri Kelautan dan Perikanan, Susi Pudjiastuti.
Melalui cuitannya, Susi menegaskan harus dibedakan antara pencurian ikan dengan mempertahankan persahabatan antar negara.
Nah, untuk menanggapinya juga saya ajak Anda untuk bergabung bersama dengan pengamat militer dan pertahanan keamanan dari Indonesian.
Ada Koni Rahakundini Bakri. Bu Kony, selamat malam.
Oke, Bu Kony, kalau melihat apa namanya kontroversi antara Indonesia dan Tiongkok mengenai perairan Natuna nih, nampaknya ini bukan kali pertama, kita pernah juga waktu itu 2016.
Tapi nggak selesai-selesai ini Bu Kony.
Apa sebetulnya mata rantai yang salah dari diplomasi antar kedua negara ini mengenai perairan Natuna?

yang salah itu bukan diplomasi antar kedua negara
Yang salah itu adalah masalah dunia internasional juga menyikapi Cina gitu.
China itu standing point-nya ada tiga.
Dia itu bicara tentang historical, dia bicara tentang okupasi, dan dia bicara tentang UNCLOS.
Jadi China itu mengakuin UNCLOS.
Tapi dia juga bicara tentang historical dan okupasi.
Historical itu dia bicara tentang dinasti Han, dinasti Song.
Dia sudah punya militer dan jadwal militer.
Menduduki dan patroli di daerah situ.
Makanya dia bicara tentang historical dan okupasi.
Di mata Cina, kalau Inggris bisa menempati Australia dan selamanya di Australia, sekarang menjadi negara sendiri.
Kenapa dia nggak bisa menempati Spasi dan Nansha gitu?
Nah, yang saya bilang kenapa harus dunia internasional yang turun?
Karena begini, kita sudah COC.
DOC berproses sudah lama.
Filipina sudah menang di arbitrase, ya kan?
Tapi tetap aja dia ngotot gitu.
Menurut saya, ada pendekatan soft power yang harus dilakukan oleh kita dan ASEAN.
Yaitu coba kita dudukan Cina.
Anda bicara tentang history, oke, kita juga bicara history di sini.
Indonesia itu pernah punya kerajaan 1000 tahun maritim.
Dari Jepara, dari Ternate Tidore, dari Sriwijaya, Majapahit.
Nggak mungkin nggak, kita pasti pernah ada di sana.
Nah, kita sudah waktu mendudukan para sejarawan, antropologi, antropologer, dan semuanya.
Bicara sehingga China juga tahu bahwa bukan China sendiri yang punya historical claim di sana.
Itu satu hal.
Nah, masalah Cina sendiri menurut saya juga adalah.
Penting ketika kita melakukan Taiwan.
Taiwan hari ini diakui dunia itu nggak jelas.
Dia dibilang negara bukan, tapi dibilang bukan negara.
Dia negara, dia punya presiden sendiri, punya pemerintahan sendiri, punya uang sendiri, dan seterusnya.
Karena semua bukti, setahu saya, semua bukti tentang Spatli, Nansia, dan lain-lain.
Termasuk tadi jadwal patroli militernya lah segala macam.
Itu di bawah Chiang Kai-shek tahun 47 ketika dia.
Pindah dan membuat mendirikan Republic of China gitu.
Nah, sehingga walaupun China mainland ini bicara tentang historical claim,
Semua bukti-buktinya itu menurut saya ada di Taiwan.
Nah, ketika dunia internasional tidak mendudukan Taiwan dalam kasus menyelesaikan masalah South China Sea.
Sebagai negara ya, yang nggak akan pernah selesai. Itu.
Nah, tapi kalau secara hard power, nggak perlu ditawar lagi secara ongkos.
Kita tuh berdaulat penuh di sana.
Pertanyaan saya adalah ketika kita memiliki wilayah dan itu wilayah kedaulatan kita, ya kan?
Di mana kita harus menjaganya, kenapa kita selalu menjaga dengan model tiba saat tiba akal?
Oh, ada pencuri ikan datang.
Oh, ada Coast Guard di petentang-petenteng bawa-bawa mengawal pencuri ikan.
Masih mending Coast Guard, besok-besok dia pakai private military company coba.
Itu kan lebih gawat lagi.
Nah, kenapa negara ini nggak punya roadmap jelas tentang konsep pertahanan keamanannya?
Yang mumpuni dan jangka panjang.
Contoh, 2014 Presiden sudah bilang kita negara poros maritim dunia.
Saya pengen tahu kapan Green Water Levy kita mau selesai.
Tentara kita yang bisa di-deploy di wilayah kawasan.
Kemudian pertanyaan kedua, kapan Blue Water Navy kita selesai?
Yaitu di Dua Samudra sesuai order Nawacita gitu, sesuai permintaan Nawacita.
Nah, ini kita nggak ada roadmap itu.
Kalau ada, kita kan bisa bilang begini misalnya. Oke, Blue Water Navy.
Cukupkah misalnya 25 tahun bikin Blue Water Navy, ya kan?
Berarti 2025 itu udah Green Water Navy.
Lima tahun dari hari ini, 6 tahun dari hari ini kita sudah harus bangun kekuatan tentara angkatan laut.
Udara dan.
Darat yang bisa dideploy di kawasan anytime, anywhere diperlukan.
Oke, Bu Kony, kalau tadi Ibu menyebutkan kita belum punya landasan yang jelas begitu mengenai pertahanan negara di perairan Natuna begitu.
Bukan di preman, enggak begitu, enggak begitu.
Nggak punya apa.
Iya, dan kebijakan yang terkait bagaimana mendirikan sebuah kekuatan yang mampu dideploy di kawasan.
Jadi Abu Sayyaf juga nanti jangan tiba-tiba.
Saya bikin sesuatu baru kita repot lagi gitu, enggak.
Kalau kita punya konsep yang jelas, punya kekuatan yang bisa diproyeksikan, dibangun posturnya, yaitu alutsistanya dilengkapi, latihan pendidikannya dipenuhi, doktrinnya juga dirubah.
Kemudian diproyeksikan hingga ke situ, ke wilayah kawasan, menggunakan ASEAN Political Security Rights.
Saya pikir itu akan mengurangi banyak masalah.
Sama seperti kita punya rumah, ya kan?
Logiknya aja, rumah kita pintunya satu ya satpamnya satu. Rumahnya kita dibuka pintu dua atau pintu tiga ya satpamnya di tiga pintu itu gitu.
Sama Indonesia itu begitu menerapkan UNCLOS, saya pikir itu harusnya juga menguatkan sekali pertahanan keamanannya, apalagi menjadi negara poros maritim dirgantara dan permukaan dunia.
Oke, saya harus tanya tanggapan dari Bu Kony mengenai pernyataan dari Menteri Pertahanan kita Prabowo Subianto yang mengatakan
Apa, nampaknya adem-adem aja begitu, adem ayem aja melihat hal seperti ini, padahal di lini masa dan perbincangan masyarakat Indonesia lawan begitu.
Tanggapan saya sih begini aja ya, saya nggak akan banyak mengomentari kalau soal Pak Prabowo.
Saya cuma ingat saja waktu beliau lagi running for president, beliau itu memaksakan sekali kita baca buku The Fleet karena yakin Indonesia bubar 2030 kalau nggak salah.
Dan waktu itu saya bilang itu novel. Tapi waktu itu argumentasinya enggak, itu yang penulis itu adalah berdasarkan riset segala macam.
Oke, kalau gitu Pak Prabowo mending baca lagi The Fleet.
Udah ingatannya itu aja. Karena kan dari situ beliau bilang bahwa kekuatan pertahanan harus hebat, harus besar, harus ngapain.
Ya sudah, The Fleet itu kalau dibaca betul, itu nanti suatu waktu kalau dipercaya.
Itu betul, itu nanti di bawah laut kita udah bukan punya kita, karena sudah dikuasai oleh asing.
Dan asing itu nggak cuma Cina. Semua orang yang punya kepentingan pada satu titik dunia ini akan saya alirannya realis ya.
Siapa pun juga itu akan mencari semua sumber makanan, sumber energi, dan sumber air di mana pun di belahan bumi.
Nah, kalau kita yang daerah kaya ini, dari mulai Natuna, tadi daerah South China Sea ya kan, kemudian kita punya sendiri yang di wilayah penuh kedaulatan kita itu sangat kaya.
Maka itu akan segera dihadapi.
Nah, itu pertanyaan saya, apakah berapa kuat Indonesia akan mengedepankan strategi pertahanan dan luar negerinya untuk menghadapi tantangan ke depan ini.
Karena satu lagi yang terakhir, nggak mungkin di dalam era sekarang, era VUCA, di mana semua orang dalam ketidakpastian, semua negara itu bisa menyelesaikan masalah sendiri, nggak ada.
Harus ada yang disebut namanya kolaborasi. Pertanyaannya, kita lihat ini ya, Amerika itu demikian kuatnya dia punya aliansi.
China demikian kuatnya dia juga bersahabat dan membangun bersama kekuatannya bersama Rusia.
Nah, kita ini ASEAN ada kolaborasi, tapi dalam bentuk konkretnya security political security itu apa?
Misalnya tadi apakah di kawasan, karena gini ya, apa yang terjadi di Laut Cina Timur, begitu ribut di laut dengan Senkaku Island, dia kemudian menerapkan ADIZ.
Saya rasanya kalau Cina Selatan dia akan menerapkan ADIZ ya. Jangan nanti mendadak tiba-tiba menerapkan ADIZ terus marah-marah lalu angkatan udara baru diperbesar gitu.
Jangan menunggu hal yang masif dulu terjadi begitu ya, baru kita melawan.
Boni, terima kasih banyak analisisnya untuk kami CNN Indonesia Connected. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kasih, selamat malam.